Persoalan antara Nicholas Shane Purnama dan Ayu Thalia berbuntut panjang.
Putra sulung mantan Gubernur DKI Basuki Tjahaja Purnama itu telah resmi melayangkan laporan balik terhadap Ayu Thalia ke Polres Metro Jakarta Utara.
Atas dugaan fitnah dan pencemaran nama baik.
Langkah lapor balik itu dilakukan Selasa malam pasca Ayu tak kunjung menyampaikan permohonan maafnya.
Serta laporan terhadap Shane yang dianggap tidak berdasar.
Laporan balik ini juga turut menyertakan sejumlah barang bukti, salah satunya rekaman video.
Sudah dilaporkan di Polres Metro Jakarta Utara kemarin malam. Laporan polisinya pasal 310.
Disertakan alat bukti berupa flash disk.
Sementara itu, Rabu malam Ayu Thalia didampingi kuasa hukumnya menilai laporan itu tidak berdasar.
Serta meragukan bukti-bukti dalam laporan Shane.
Pihaknya juga mengklaim memiliki bukti percakapan WhatsApp yang dapat membuktikan terjadinya penganiayaan terhadap Ayu Thalia.
Karena ya balik lagi saya perempuan dan disakitin dan dengan perkara kayak gini ya jujur.
Perempuan juga pasti nggak akan terima gitu loh.
Sampai dari kantor juga 1-2 minggu saya nggak boleh bekerja gitu kan.
Jadi mengganggu pekerjaan saya, untuk apa juga saya pansos. Di sini saya hanya
Saya hanya mau mencari keadilan.
Hingga saat ini sejumlah saksi tengah dimintai keterangan.
Polisi juga menegaskan tidak ada tekanan dari pihak mana pun dalam menangani kasus ini.
Semuanya kita proses sesuai dengan prosedur.
Yang lain-lain masih dalam tahap undangan.
Sebelumnya, Ayu Thalia melaporkan Nicholas Shane Purnama ke Polsek Penjaringan pada Jumat 27 Agustus.
Atas dugaan penganiayaan yang terjadi di sebuah showroom mobil mewah di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.
Ayu menuding Nicholas Shane telah mendorongnya dari dalam mobil hingga terjatuh dan terluka.